Oh iya bener, aku salah ketik nggak?
Bentar ya. Aku kirim email yang benarnya dulu ke Elsa.
Ya, waktu itu sih emang aku pernah kasih alamat emailnya Roy ke Elsa.
Dan dia sendiri yang minta.
Itu dia maksud gua.
Aku jaga tumbuhan ini.
Kalau kita rawatnya senang.
Nanti tumbuhannya bahagia.
Rasanya cuma Rena.
Obat penenang buat aku.
Setiap aku lagi terpuruk.
Hanya Rena yang bisa mengalihkan semuanya.
Aku kangen dengan Rena.
Ingin.
negas terima kasih
Apa jangan-jangan jam tangannya itu rusak?
Mending aku ketemu langsung aja.
Aku ketemu dengan Rena.
Kamu mau pergi ke mana lagi?
Aku ada urusan bentar, Pak.
Aku berangkat dulu.
Nino pergi apa ada hubungannya sama masalah dia sama Elsa?
Kayaknya buru-buru banget.
Siapa tahu Elsa mau cerita apa yang sebenarnya terjadi.
Kenapa sampai sekarang tuh Elsa belum pulang?
Coba ya Mama telepon.
Gak aktif, Pa.
Gak biasa-biasanya loh.
HP dia nggak aktif kayak gini.
Coba sekali lagi.
Perasaan mama gak enak ya?
Mama takut terjadi sesuatu loh, Pak.
Aduh, ada apa ya ini?
Ya semoga aja nggak ada apa-apa.
Ibu bisa pulang setelah semua hasil pemeriksaan memutuskan Ibu tidak bersalah.
Sementara ibu harus di sini.
Bu, saya nggak bersalah, Bu.
Saya nggak mau di sini, Bu.
Gak bakal dibukain.
Berani banget dia masukin gue ke tahanan sampai dua kali.
nggak ada khusus juga
mama sekarang gue bisa tarik dahulu sih
aku sudah arm ekstinn waktu seweknya
Iya. Dok, saya panggil.
ya ya ini sih
Ibu dokter, ibu dokter, aku Atit.
Aku minta disuntik.
Kok kamu bisa di sini sih?
Terus gue harus gimana?
Gue telepon lo gak angkat.
Gue telepon ke rumah, bibi bilang lo di sini.
Mau gak mau gue ke sini dong.
Ya tapi nggak harus ke ruangan praktek juga kali nggak?
Nanti kalau ada pasien beneran gimana?
Itu bentar lagi susternya juga balik loh.
Mending kamu keluar deh.
Kalau mau ngobrol kita di luar aja nanti.
Ya nggak bisa, Michi, masalah ini bener-bener penting.
Kalau nggak penting ngapain gue datang ke sini coba?
Emang sepenting apa sih masalahnya?
Sekarang gini, lu dengerin gua.
Kalau ternyata semuanya itu benar.
Orang yang udah masuk ke dalam akun Roy dan diganti password itu adalah Elsa.
Sekarang gue tanya balik sama lo.
Lo pernah kasih tau Elsa kan alamat emailnya Roy?
Oh iya bener, aku salah ketik nggak?
Aku kirim email yang benarnya dulu ke Elsa.
Waktu itu sih emang aku pernah kasih alamat emailnya Roy ke Elsa.
Dan dia sendiri yang minta.
Itu dia maksud gua.
Karena selain kita, Elsa juga tahu.
Loh, bapak ini siapa ya?
Tolong keluar sekarang ya.
Kita ngobrol nanti di depan.
Iya, adek pintar, cepat sembuh ya.
Silakan.
Biar dokter periksa.
Mending gue simpen aja antingnya di sini.
Sampai ada kabar dari pemiliknya.
Selamat sore, Pak.
Saya bicara dengan Bapak Rafael?
Iya betul, saya sendiri.
Ada apa ya, Pak?
Kami dari Polsek Praja 5, Pak.
Kami mau melaporkan.
Kalau pelaku penyerangan terhadap saudara Rafael dan saudara Elnino sudah ditangkap, Pak.
Wah, syukurlah, Pak.
Terima kasih atas kerja keras pihak kepolisian, Pak.
Untuk itu kami harapkan Bapak datang ke kantor kami untuk dimintai keterangan sebagai saksi, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kami tunggu hari ini jam 5 sore ya, Pak.
Baik, Pak, saya segera ke sana.
Terima kasih, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dari mana?
Apa yang harus aku katakan sama papa?
Aku takut papa shock.
Gimana kalau malah penyakit jantung papa?
Atau papa malah.